Deretan band lokal papan atas hingga grup band internasional kembali meramaikan dan menghibur.
Para penggemar Festival Musik Indonesia di panggung Gambir Expo Jakarta Pusat mulai tanggal 4 hingga
Maret 2023. Sejak Sabtu sore, tiga panggung di kawasan Gambir Expo dipenuhi oleh ribuan pengunjung.
Yang antusias untuk menyaksikan idola mereka di musik festival Everblast dengan tema 2000-an.
Panggung hari pertama dimeriahkan mulai dari Closehead, MYMP, The Rasmus, hingga Simple Plan.
Beberapa penonton pun rela menempuh jarak jauh demi bisa bernostalgia bersama idola 2000-an mereka.
Aku Simple Plan. Aku Simple Plan, tapi untuk sementara kita kayaknya mau ke
Fade to Black dulu deh.
Iya sih, kayaknya tahun 2000-an emang lagi marak-maraknya kayak gitu, jadi pengen nostalgia aja. Iya, sama sih.
Simple Plan dong pastinya. Aku baru datang sih tadi dari Bogor gitu, cuma kayak bela-belain banget lah ke sini.
Udah dari zaman kapan ya? Kayaknya dari zaman SMA deh. Dari Welcome to My Life. Ini.
Dari mana nih, Kak, datangnya? Bandung. Mau nonton apa? Simple Plan. Kayaknya sih dari SD. Soalnya tuh dulu aku punya abang kan, terus kayak pas masih kecil tuh SD udah dicekok.
Mungkin lagu-lagu kayak Simple Plan gitu-gitu. Jadi aku udah suka dari kecil.
Simple Plan pun mengungkapkan kekaguman akan antusias para fans di Indonesia.
sebentar lagi band yang ngetrend tahun dua ribu ini bakal tampil setelah dua belas tahun akhirnya kembali lagi untuk tampil di indonesia siapa ya kira kira langsung kita saksikan simple plan
simple plan akhirnya kembali ke indonesia membawakan lagu andalan mereka seperti welcome to my life i'm just a kid jetlag
Hoobastank, Leto, Coklat, serta 13 band tanah air akan kembali memeriahkan panggung Gambir Expo pada tanggal 5 Maret mulai pukul 15.30 hingga 23.00 waktu Indonesia Barat.
Lorenzi Agata, Imam Muhairib, Jakarta.